Badan Narkotika Nasional menilai penyidik Direktorat Tindak Pidana Narkoba Bareskrim Polri.
Masih memiliki waktu 6 hari untuk mendalami kasus Andi Arief.
Dalam tempo 6 hari ini penyidik harus bisa mengumpulkan barang bukti serta saksi.
Untuk bisa meningkatkan ke dalam tahap penyidikan berikutnya.
BNN menilai anggota Direktorat Tindak Pidana Narkoba Bareskrim Polri profesional. Pak Lu dari
Dalam mengungkap kasus tersebut.
Deputi Pemberantasan BNN Irjen Pol Arman Depari.
Menyatakan penyidik memiliki waktu 6 hari.
Untuk mendalami kasus Wakil Sekjen Partai Demokrat itu.
Dengan mengumpulkan barang bukti serta saksi.
Agar dapat ditingkatkan ke tahap penyidikan.
Dan jika dalam waktu yang ditentukan penyidik tidak bisa membuktikan.
Adanya penyalahgunaan narkoba dengan barang bukti sabu-sabu.
Serta para saksi, Andi Arief hanya akan dikenai proses rehabilitasi.
Sementara itu Andi juga sudah mengikuti asesmen di BNN.
Sejak hari Senin sore kemarin.
pemirsa bnn mengucapkan kebenaran
Ada ketentuan hukum baik yang diatur oleh hukum acara pidana.
Maupun undang-undang narkotika sendiri.
Dalam hal ini, penyidik punya waktu 6 hari.
Hari pertama, kemudian dapat diperpanjang 3 hari berikutnya.
Untuk melakukan pendalaman.
Dengan mengumpulkan barang bukti dan saksi-saksi.
Nah, kalau nanti dalam waktu 6 hari ini bisa dipenuhi bukti dan saksi.
Maka itu bisa ditingkatkan ke penyidikan.
Tetapi kalau tidak, mungkin ada langkah-langkah yang lain.
Apakah yang bersangkutan cukup direhabilitasi.